Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan telah menyegel 52 lahan konsesi perusahaan.
Yang diduga terkait dengan kebakaran hutan dan lahan.
Selain itu, KLHK telah menetapkan 5 perusahaan sebagai tersangka karhutla.
Direktur Jenderal Penegakan Hukum Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Rasio Rido Sani mengatakan 52 lahan yang disegel berada di kawasan Riau, Jambi,
Sumatera Selatan, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Timur.
Lahan yang disegel memiliki luas lebih dari 9.000 hektare.
Perusahaan pun telah ditetapkan menjadi tersangka oleh KLHK.
Yakni PT SKM, PT ABP, PT ARR di Kalimantan Barat, serta PT KS dan PT IFP di Kalimantan Tengah.
Rasio Rido Sani mengatakan jumlah lahan yang disegel dan tersangka karhutla akan bertambah.
Sebab penyidikan masih berlangsung.
Sudah melakukan penyegelan di lokasi-lokasi yang terbakar.
Khususnya yang berada di konsesi-konsesi perusahaan ya.
Ada 52 lokasi yang kami segel, ada 52 perusahaan yang lokasi-lokasinya kami segel.
Di luasan saat ini yang kami segel ini lebih daripada 9.000 hektar.
Lokasinya berada di Riau, kemudian di Jambi, di Sumatera Selatan, di Kalimantan Barat.
Kalimantan Tengah, dan juga ada Kalimantan Timur.
Tim kami terus bekerja untuk memastikan upaya-upaya penegakan hukum ini dapat kita lakukan secara optimal.
Agar adanya efek jera bagi para pelaku kebakaran hutan dan lahan ini.
Ini yang sedang kita lakukan.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan akan menambah penerapan pasal pidana bagi pelaku pembakaran hutan dan lahan.
Dirjen Penegakan Hukum KLHK Rasio Rido Sani menjelaskan pasal pidana yang ditambahkan adalah pasal perampasan keuntungan.
Jadi pasal tambahan, kan tadi ada pertanyaan-pertanyaan, bagaimana efek jerak yang lebih keras lagi.
Di mana di dalam Undang-Undang Lingkungan Hidup itu, pidana itu terkait dengan pidana berkaitan perusakan lingkungan hidup, ya.
Soal lingkungan hidup itu kan bisa kena penjara sampai dengan 12 tahun ya, dan denda 12 miliar.
Namun kami melihat bahwa kami juga perlu mengembangkan pasal-pasal yang lain, karena ada pasal 119 itu ada pidana tambahan.
Salah satu pidana tambahan itu ya di samping.
Memperberat hukumannya, pidana penjaranya, tapi juga dapat digunakan perampasan keuntungan.
Ini sedang kita pelajari karena kita memahami bahwa karhutla ini sangat erat kaitannya dengan upaya-upaya untuk mendapatkan keuntungan.
Ya, pembakaran lahan, hutan dan lahan, land clearing dengan menggunakan cara membakar ini kan dapat keuntungan.
Sedang kami susurin ini. Ya, kami akan gunakan pidana tambahan berupa perampasan keuntungan.
Sementara itu, Wahana Lingkungan Hidup atau WALHI menilai
Penegakan hukum kasus kebakaran hutan dan lahan di Indonesia belum efektif.
Walhi menyoroti regulasi pemerintah yang masih lemah.
Walau pada 2016 hingga 2018 terjadi penurunan titik api.
Resiko kebakaran ekosistem gambut terus meningkat.
Hal ini disebabkan pembukaan lahan baru terus dilakukan.
Sensi juga menyoroti penerapan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009.
Tentang perlindungan dan pengelolaan lingkungan hidup yang hanya menerapkan hukuman administrasi.
Padahal hal tersebut bisa langsung ke ranah pidana.
Walhi pun berharap agar pemerintah dan penegak hukum transparan mengumumkan.
Nama perusahaan yang menyebabkan kebakaran hutan dan lahan.
Serta memberi sanksi tegas pada perusahaan yang terbukti melakukan pembakaran hutan dan lahan.
Kasus kebakaran hutan dan lahan bukan kali pertama terjadi.
Ribuan warga terpapar ISPA, bahkan sampai ada yang meninggal dunia.
Mengapa ini terus berulang? Apakah pelaku tidak jera?
Benarkah masih ada celah yang menjustifikasi?
Pembakaran lahan.
Kita bahas malam ini bersama tiga orang narasumber saya yang sudah hadir malam ini.
Yang pertama sebelah saya Pak Edi Martono, Ketua Bidang Agraria dan Tata Ruang GAPKI.
Pak Edi, terima kasih. Selamat malam Pak, sudah hadir malam ini di studio Prime News.
Dan yang di depan saya Bang Zenzi Suhadi ya, Kepala Departemen Advokasi Eksekutif Nasional Walhi.
Bang Zezi, terima kasih sudah hadir malam ini.
Dan di tengah ada Pak Raffles B. Panjaitan, Direktur Pengendalian Kebakaran Hutan KLHK.
selamat malam pak raffles
Terima kasih Pak sudah hadir.
Sebelum ke Pak Edi dan Pak Raffles, saya ke Walhi dulu.
Terakhir tadi saya juga sudah membacakan bahwa kemudian Walhi mengatakan pemerintah ini bisa dikatakan belum serius begitu.
Sehingga kemudian kebakaran hutan ini terjadi, terjadi, terjadi.
Tapi kita tahu penindakan sudah dilakukan.
Di bagian mananya sih Bang Zaini yang belum serius ini?
Ya, satu di penegakan hukum ya.
Hukum ini sebenarnya fungsinya selain dia law enforcement-nya di pidana dan lain lain.
Ada fungsi lain di hukum ini yang di pencegahan, di perlindungan.
Nah, kita punya kelemahan sebenarnya kalau melihat ke mandatnya Undang-Undang 32 tahun 2009.
Seharusnya di tahun 2009 itu segera dibentuk peraturan pemerintah tentang perlindungan ekosistem gambut.
Nah, peraturan pemerintah ini terlambat.
Dibuat. Itu dibuat di tahun 2015.
Nah, ketika dia dibuat itu kejahatan terhadap ekosistem sudah terjadi.
Ada konsensus di dalam penetapan kriteria kerusakan atau kriteria kejahatan di ekosistem gambut itu.
Nah, semestinya di ekosistem gambut itu tidak boleh ada kanal.
Karena ekosistem gambut ini adalah wilayah yang berfungsi menyerap air, menahan air di daratan itu lebih lama.
Sehingga walaupun panas panjang, air masih tetap tersedia.
Nah, persoalan kita adalah ketika gambut itu dibuat kanal yang sangat banyak.
Maka sepanjang tahun ada proses penggerusan air jutaan kubik dari ekosistem gambut ini.
Nah, di peraturan pemerintah ini memang sudah ada upaya restorasi.
Tapi restorasinya itu sangat teknis.
Dia dibikin cukup dengan membuat kanal, sekat kanal.
Nah, persoalannya di sekat kanal ini, dia hanya mengatur bagaimana jarak permukaan air dengan permukaan tertinggi gambut itu tidak boleh lebih dari.
Oke, tapi restorasi gambut kan tidak segampang dan secepat itu kan?
Ya, tidak secepat itu dan tidak segampang itu.
Nah, ini yang kemudian menjadi persoalan sekarang.
Nah, kanal itu kebanyakan dibuat itu di musim penghujan.
Nah, ketika musim kering sekarang, kita menemukan banyak sekali di 6 provinsi ini, kanal-kanalnya itu justru kering.
Nah, air tidak ada sama sekali karena memang sepanjang musim hujan air memang tergerus jauh ke keluar.
Yang kedua, kelemahan juga di peraturan pemerintah ini.
Dia tidak mengatur air di ekosistem gambut itu, bagaimana dia agar bertahan lebih lama di ekosistem.
Nah, selama ini persoalan baru dilihat itu seberapa banyak api di ekosistem gambut.
Tetapi ke mana air dari ekosistem gambut itu belum dilihat di peraturan pemerintah ini.
Sebenarnya masyarakat dirugikan dan menderita dari kerusakan ekosistem gambut ini.
Bukan hanya soal asap loh.
Ada sangat banyak kampung yang tenggelam karena air dari ekosistem gambut itu dipaksa untuk keluar.
Saya datang ke Jambi, ke Sumsel, banyak itu desa sepanjang tahun jadi tenggelam.
Yang ingin Anda sampaikan bahwa kemudian restorasi gambut ini perlu waktu, perlu masa yang cukup panjang.
Sehingga kemudian pencegahan ini memang sudah dipersiapkan walaupun kemudian belum maksimal.
Nah, kalau aspek dari law enforcement yang ingin Anda sampaikan apa sebenarnya?
Pelakunya dari 2000 berapa begitu?
Bahkan kita sudah mendapatkan rilis perusahaan-perusahaan, perorangan begitu sampai sekarang pun juga begitu.
Di mana yang belum?
Penegakan hukum kita ini gagal ya membongkar bagaimana kejahatan terhadap kebakaran ekosistem gambut ini sebenarnya terorganisir.
Bermainnya ada begitu.
Bukan hanya perusahaan saja, tetapi bagaimana terlibat juga.
Politik lokal, termasuk kelompok akademisi yang melakukan analisis AMDAL.
Nah, semua pihak yang terlibat di dalam proses pengurusan ekosistem gambut ini harus diperiksa.
Nah, kalau ini semua diperiksa, maka efek jerah itu akan ada.
Yang kedua, penegakan hukum menurut saya ini masih punya kelemahan karena masih menyasar itu di tingkatan korporasi itu direktur ke bawah.
Ke mana uang mengalir dari keuntungan.
Dari kerusakan ekosistem ini itu belum dilakukan penegakan hukum.
Mestinya ini dikejar sampai ke sana.
Kalau dikejar sampai ke sana maka efek jerahnya akan muncul.
Terus satu lagi yang saya mau ingatkan.
Sebenarnya masyarakat sudah melakukan gugatan ya atas perbuatan melawan hukum negara karena abai dalam melindungi ekosistem gambut dan hak masyarakat akan lingkungan baik dan sehat.
Nah, diperintahkan oleh pengadilan, pemerintah harus segera mengumumkan nama seluruh perusahaan yang terlibat.
Dan menetapkan status darurat pencemaran udara ketika partikel di udara itu sudah melampaui ambang batas.
Kenapa ini harus dilakukan?
Agar biaya penanggulangan dan pemulihan itu dibebankan kepada pelaku.
Tidak merugikan negara dua kali.
Negara dirugikan dengan kerusakan ekosistem, menangani masyarakat, dan menanggung beban pemulihannya, penanggulangan kebakaran.
Nah, kalau perintah pengadilan dijalankan oleh pemerintah.
Maka proses.
Penanganan dan penanggulangan itu akan juga memberikan efek jerak kepada korporasi.
Karena mereka yang mendapatkan beban penanggulangan terhadap kerusakan yang terjadi.
Oke, oke. Pak Raffles mungkin boleh direspon bagaimana kemudian soal kelemahan-kelemahan dan aspek-aspek yang khususnya di hukum ini juga masih belum serius begitu.
Ada mastermind terorganisir, apa respon dari KLHK sendiri?
Ya, baik, terima kasih Pak Ferdi.
Jadi saya mau respon dulu mengenai kanal tadi.

Kanal-kanal ini memang di dalam gambut itu kan tidak boleh dibuat kanal sembarangan.
Dan kanal-kanal yang ada sekarang ini itu yang dulu-dulu adalah bekas-bekas dulu waktu pengelolaan banjir kap.
Istilahnya dulu tahun 70-an, 80 itu orang belum kenal gambut.
Sehingga waktu mengambil kayu dari sana mereka bikin kanal itu untuk mengalirkan kayu.
Tapi mereka tidak punya teknologi.
Sebenarnya gambut itu kan seperti kubah.
Jadi tidak bisa dia bikin sekat tegak lurus.
Itulah yang tadi air tergerus tadi itu.
Harusnya dia mengikuti kontur.
Jadi di dalam sebenarnya ada kontur. Itu satu.
Kedua juga sebenarnya kalau dia ada kubah gambut tidak boleh dibuka.
Nah, kemudian yang sudah ada pun sekarang ini tidak boleh dilanjutkan.
Itu sesuai dengan peraturan pemerintah sudah ada.
Kemudian juga peraturan Menteri Lingkungan Kehutanan sudah mengatur dengan pengelolaan ekosistem gambut.
Dan semua izin-izin yang ada di gambut sudah dilakukan evaluasi.
Dan inilah beberapa perusahaan sudah harus merubah rencana karya 5 tahunnya.
Reviewnya sejauh mana, Pak?
Sudah ada, sudah dilakukan dan sudah dilihat dari kedalaman gambut, peta gambut.
Di mana yang boleh ada gambut, di mana yang tidak sama sekali.
Termasuk pembukaan lahan baru juga?
Iya, tidak baru tidak boleh, nggak boleh lagi.
Itu sudah ada jelas.
Permen 14, 15, 16, 17 LHK sudah mengatur itu.
Kemudian di samping itu juga ada lagi kebijakan yang sangat menindaklanjuti undang undang itu.
Bahwa kalau ada areal terbakar itu kan akan dilakukan pengambil alian pemerintah.
Dia strict liability ya, jadi tanggung jawab penuh dalam suatu sistem perizinannya.
Ini juga harus sudah dilakukan sama pemerintah sejak Pak Jokowi ini.
Kemudian upaya yang dilakukan sejak 2016 setelah 2015 itu sebenarnya sangat besar sekali upaya effort pemerintah ya.
Sehingga kenapa bisa menurun kebakaran hutan dan lahan sampai dengan 3 tahun terakhir.
Itu karena sistemnya yang dirubah.
Jadi memang pencegahan sudah dikedepankan dengan pelibatan sampai ke tingkat desa-desa itu.
Sebelumnya itu nggak pernah kita melibatkan kepala desa, Babinsa, Babin Kaptenmas.
Kepala LSM di sana di desa.
Kepala desanya ikut memantau, mematroli desa-desa yang memang rawan kebakaran dan selalu terjadi kebakaran.
Dan itu kita lakukan baru mulai pada 2016.
Tapi terbakar terus gimana dong?
Iya, tapi menurun kan?
Artinya dari 2015 itu 2,6 juta hektar, tapi menurun menjadi 438 ribu.
Kenapa pertanyaannya tadi Pak Ferry naik, kenapa kebakar terus?
Nah, ini harus kembali lagi.
Ada kebakaran kan gitu.
Karena kebakaran itu kalau ada terjadi karena ada tiga faktor.
Jadi di situ harus ada fuel.
Fuel ini kenapa?
Fuel terjadi karena cuaca yang kering.
Sampai ada 30 hari, 120 hari tanpa hujan.
Itu menyebabkan pohon-pohon, dahan-dahan semua kering.
Kedua ada oksigen.
Itu oksigen udah pasti di udara kita ini oksigen.
Di sini pun banyak oksigen kan.
Nah, yang ketiga harus ada api.
Nah, permasalahannya ini apinya ini.
Ini kalau apinya nggak disulut sebenarnya.
Nggak akan kebakar.
Berarti ada pelakunya.
Itu pelakunya manusia itu.
Dan kita riset ini bukan baru saja ini.
Dan riset di IPB, di UGM, ahli-ahli.
Tapi kan api itu kan datangnya dari orang.
Orang ini bisa dia korporasi, bisa perorangan.
Ada kepentingan sendiri.
Ada juga yang memang tidak sengaja.
Yang disengaja ada juga.
Di taman-taman nasional itu kebakaran tidak sengaja.
Hampir di Merbabu, Merapi.
Karena mereka naik gunung, kedinginan, dia masak air, dia lupa.
Iya, maksudnya saya bicara tadi masalah kebakarannya.
Jadi jangan salah persepsi.
Jadi yang namanya alam itu gesek-gesek kayu untuk kebakar.
Nggak ada itu di Indonesia tuh. Oke. Kita.
Jadi itu sekarang harusnya bisa di manage.
Karena manusia yang bakarnya.
Sekarang manusianya mau nggak merubah nih?
Manusia begitu ya.
Manusianya bisa berubah nggak?
Tapi kemudian Pak Edi, saya ke Pak Edi.
Tudingan itu sekarang nggak sekarang juga sih kayaknya.
Dari dulu dulu tuh tunjuknya itu ada ke perusahaan, Pak.
Apalagi perusahaan sawit begitu.
Bagaimana kemudian ini bisa meluruskan bahwa.
Apakah memang begitu adanya atau apa yang ditemukan di lapangan begitu?
Tapi Pak Edi dijawabnya nanti.
Kita break dulu.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali usai jeda.
Pak Edi udah semangat.
Tadi dari Walhi, Bang Zenzi sudah menyampaikan bahwa ada aspek law enforcement yang masih lemah.
Tadi Pak Rafles juga sudah mengatakan bahwa ada sosialisasi soal restorasi gambut dan segala macam ini juga masih bertahap.
Sekarang kemudian kita tidak bisa menampik bahwa kebakaran hutan dan lahan ini tunjuknya itu tetap kepada korporasi nih Pak.
Selain perorangan yang juga sudah ditindak.
Tapi korporasi dituduh juga ikut terlibat.
Apa ya, sejauh mana sih Pak perusahaan ini melakukan aktivitas khususnya sawit ini?
Clearing yang seperti apa sih yang dilakukan mekanismenya?
Baik, sebelum saya jawab itu, saya mau sampaikan dulu supaya nanti clear ya.
Jadi luas perkebunan sawit Indonesia data Kementan tahun 2018 itu 14,3 juta.
Kemudian perkebunan besar swasta 7,8.
Kemudian saya jawab perihal tadi, tuduhan perusahaan.
Nah, sebenarnya tadi juga Pak Raffles sudah sampaikan.
Dari 2011 itu sudah ada moratorium dengan Inpres nomor 10.
Penundaan pemberian izin baru dan penyempurnaan tata kelola hutan alam primer dan lahan gambut.
Yang setiap 2 tahun diperpanjang.
Dan terakhir di maaf sebelum di 2018 itu sudah ada Inpres nomor 8.
Itu sama juga, bahkan sebenarnya kalau sekarang ini fokusnya adalah bukan ekspansi tetapi sudah intensifikasi untuk peningkatan produktivitas.
Terakhir di 2019 itu sudah di stop sama sekali.
Tidak ada boleh izin baru.
Nah, kemudian yang tadi tuduhan.
Itu yang masuk ke GAPKI ya?
Aturan yang diterima GAPKI begitu bahwa tidak ada lagi izin baru ya.
Itu aturan, udah aturannya seperti itu.
Artinya bahwa tadi satu, kalau perusahaan kemudian menyuruh orang untuk membakar.
Habis itu mereka ngurus izinnya bagaimana?
Orang sudah tidak boleh lagi.
Kemudian yang kedua, masalah yang tadi.
Kenapa kok misalnya perusahaan membakar misalnya begitu kan.
Sekarang investasi kebun sawit itu 70 juta per hektar sampai tanaman menghasilkan.
Untuk land clearing tanpa bakar itu hanya membutuhkan 6 sampai 7 juta.
Tapi perlu diketahui resiko yang dihadapi, taruhlah itu dia membuka 1.000 hektare.
Dia butuh biaya 6 miliar untuk mekanisme.
Menggunakan alat berat apa segala macam gitu ya Pak?
Tapi jangan salah.
Itu sekarang gampang.
Gampang untuk memantau apa itu dibakar atau tidak dengan satelit setiap saat bisa dipantau.
Kalau ketahuan itu perusahaan membakar, itu denda yang sudah berlaku nanti bisa diklarifikasi Pak Raffles.
Itu ratusan miliar, bahkan triliun.
Kemudian izin dicabut juga.
Bahkan mungkin kalau itu perusahaan misalnya dicabut atau untuk belum tentu dia jual perusahaannya pun bisa nutup denda itu.
Artinya ini sekarang udah luar biasa sebenarnya kalau untuk perusahaan.
Itu udah takutnya luar biasa untuk yang kondisi sekarang kalau misalnya diberi sanksi seperti itu.
Oke, karena memang bisnisnya berkelanjutan begitu ya Pak ya.
Sehingga kemudian tidak akan mengambil resiko itu.
Sekarang GAPKI pun sebenarnya di beberapa anggota kami itu sudah melakukan juga bersama pemerintah daerah juga.
Dan kita juga dengan Kemenko Perekonomian itu apa namanya membuat klaster-klaster ya.
Itu kita mencoba supaya masyarakat jangan membakar.
Sehingga kita ada namanya masyarakat peduli api dan desa bebas api.
Itu kerjasama dengan perusahaan.
Tidak perlu di situ ditanam sawit.
Mereka tanaman pangan yang sudah kita lakukan tanaman pangan ya.
Artinya ada jagung, ada tomat, sayuran, padi.
Dan itu seharusnya bisa dilakukan gitu.
Tapi ada tudingan Pak, kalau kemudian perusahaan besar, korporasi besar ini memang tidak disebutkan bahwa publik mengatakan bahwa dia bekerja sama dengan pihak pihak perorangan begitu.
Supaya biayanya lebih murah untuk membuka lahan baru begitu.
Bukan untuk berkelanjutan.
Justru tadi saya sampaikan.
Sekarang memantau itu dibakar atau tidak.
Atau itu ada pembakaran.
Itu setiap saat bisa.
Dan dendanya tadi saya disampaikan itu ratusan miliar sampai triliun.
Berani nggak dia hanya dengan 6 juta mengorbankan dia denda sampai ratusan miliar sampai triliun?
Cuma masuk dan di.
Artinya ada persentase lain yang di luar itu yang melakukan itu dan.
Ya, praktek praktek tadi yang Anda sebutkan ini bukan tidak mungkin dilakukan.
Ya, saya mau komentari satu hal dulu ya.
Memang kita sudah ada kebijakan moratorium penerbitan izin dan kemarin dipermanenkan.
Tetapi Inpres ini dia punya kelemahan.
Justru kelemahan ini yang memicu.
Kemudian ada praktek baru dalam pembakaran hutan.
Jadi hutan Indonesia yang klasifikasinya kritis atau tidak produktif.
Dia masih boleh diterbitkan izin.
Dia diprioritaskan untuk produksi.
Nah, ini yang saya temukan di Kalimantan Tengah, di Sumatera Selatan.
Memang dibakar dulu supaya dia kritis dan kemudian ada sawit.
Tapi memang pola pembakarannya berbeda.
Sebelum tahun 2015, sebelum proses hukum cukup banyak dilakukan oleh KLHK.
Kalau dulu memang the land clearing dulu.
Ya, dengan cara di land burning begitu, dengan dibakar.
Ini berbeda dia.
Memang kanal dibikin dulu dalam hutannya, kering dibakar.
Saya punya tuh ininya, koordinatnya, video saya punya.
Itu temuan di lapangan oleh Walhi ya?
Nah, ini artinya, ini yang saya maksud tadi dengan pencegahan kita itu masih kurang ya.
Walaupun proses penanggulangan pemadaman Pak Raffles ini sudah.
Tunggang langgang dimadamkan api dengan pasukannya. Ini tidak cukup.
Karena sebenarnya proses pengerusakan itu masih bertambah.
Kemarin saya baru pulang dari Oki, Ogan Komering Ilir.
Ada 10.000 hektar sekarang hutan gambut itu diterbitkan juga izin baru.
Kemarin kita protes karena ini dibikinkan kanal dan kemarin terbakar.
Saya sudah laporkan kepada KLHK.
Nah, itu kita masih punya kelemahan kelemahan dalam regulasi kita.
Dan saya berharap sebenarnya GAPKI ini Pak juga.
Ketat untuk satu mempunyai aturan kepada anggotanya.
Yang kedua juga ketat memberikan syarat kepada anggota anggota baru.
Yang punya jejak track record yang jelek kayak begitu.
Ini daripada membuat GAPKI itu disorot kayak seolah-olah melindungi mereka yang melakukan kejahatan.
Mending tidak dimasukkan.
Sehingga proses hukum juga clear kepada kelompok kelompok ini.
Oke, Pak Raffles, bagaimana kemudian?
Artinya masih perlu juga direview aturan aturan.
Karena kalau saya tidak salah ada aturan yang juga relevan dengan aturan adat setempat.
Di mana boleh membakar di bawah 2 hektar dan segala macam.
Ini relevansinya bagaimana kemudian ini dipertegas bahwa.
Aturan itu tidak bisa disamaratakan dengan aturan aturan yang berlaku bagi perusahaan.
Dijawabnya nanti, Pak. Kita akan break dulu. CNN Indonesia Prime News akan kembali seusai jeda. Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini. Saya ke Pak Raffles. Pak Raffles kan.
Kita tahu nih kalau kemudian Dirjen Gakum dari KLHK ini sudah bekerja begitu. Artinya.

Ganti rugi dan segala macam. Ini bagaimana kemudian memahami?
Kondisi kondisi seperti ini, Pak, supaya tidak ada pemahaman bahwa ya ini ternyata memang ada sesuatu di balik ini dalam tanda kutip begitu.
Ya, terima kasih. Jadi memang kalau penegakan hukum ini, khususnya yang kebakaran hutan dan lahan ini kan memang memerlukan spesialisasi khusus ya.
Tidak bisa seperti tadi kita membuktikan, ini kan di dalam sidang harus ada pembuktian.
Kalau pembuktiannya tidak dianggap hakim tidak pasti, pasti dia tidak bisa dihukum.
Contoh kasus, saya dulu pernah melakukan hal yang sama, 15 kasus, saya 13 tuh bebas murni gitu.
Contohnya, padahal sebenarnya menurut kita itu sudah lengkap gitu loh.
Nah, kasus kebakaran juga sama nih. Jadi saya tidak menyalahkan penyidiknya, karena dia kalau waktu memproses dia harus yakin betul bahwa itu kebakaran itu dilakukan oleh si A ini.
Nah, ini kan kalau apalagi kalau perorangan, kalau kecuali kalau tertangkap tangan udah pasti mudah ya.
Masalahnya sekarang kalau tidak tertangkap tangan, dia kan harus membuktikan.
Siapa pelakunya ini?
Sebenarnya kalau untuk corporate tadi itu mudah ya, karena dia sudah punya izin ya.
Tapi dia punya izin juga harus dilihat nih, izinnya yang terbakar ini apakah itu tanaman, apakah memang itu tanaman HTI atau kebun tadi.
Kita lihat lagi umurnya berapa. Kalau umur 2-3 tahun dia nggak mungkin dia bakar.
Itu gila dia dibakarnya investasi dia kan. Sama juga HTI.
Tapi kalau dia bakar di sekitarnya, misalkan dia izinnya selebar.
Ternyata dia yang sudah tanam itu baru separoh.
Ini belum tanam, tapi izin dia.
Tiba-tiba Anda terbakar.
Nah kalau ini nggak usah susah-susah, pasti dia ada keterlibatan di sini.
Karena dia memang ada kecenderungan membersihkan lahan ini.
Kenapa dia tidak dijaga?
Harusnya kan dijaganya kan, karena sudah pemerintah melarang pembakaran.
Apakah ini dia sengaja membiarkan atau memang dinyuruh orang, ini yang harus dibuktikan polisi.
Nah, ini yang kadang-kadang yang memerlukan waktu lama tadi.
Seperti kita ketahui sekarang saksi ahli.
Ahli dan mau dan berani bersaksi itu nggak banyak, Pak, di Indonesia ini.
Kasus kebakaran ya.
Itu yang sekarang yang dipakai. Hah?
Ya mungkin ada orang nggak, dia ahli tapi nggak berani.
Mungkin juga ada.
Di bawah tekanan tertentu.
Bisa jadi, bisa juga.
Tapi ada orang yang berani dan mau.
Itu hanya dua tuh.
Profesor Bambang Heru dengan Wasis itu.
Kemarin, tadi pagi ini saya baru pulang dari Kalimantan Tengah.
beliau langsung terbang lagi ke riau
Karena diminta Polda Riau untuk melakukan pemeriksaan kasus-kasus kebakaran di sana.
Dia baru di Kalteng 2 hari.
Nanti balik lagi.
Nanti Senin dia balik lagi ke Kalimantan Timur.
Nah, ini makanya kita menghimbau nih sekarang.
Kalau ahli-ahli kebakaran ngomong dong, muncul gitu loh. Dia
Tiap universitas di provinsi itu ada kebakaran.
Kok nggak mau gitu bersaksi?
Kalau memang mereka concern, contohnya di Riau nih.
Kalau diminta saksi ahli dari universitas.
Jangan mintanya dari IPB terus.
Dari tempat lain juga gitu.
Universitas Tanjung Pura.
Kalau memang benar-benar ingin menegakkan itu.
Orang saksi-saksi ahli jangan ragu-ragu gitu.
Makanya harus betul-betul mau.
Ada yang pinter tapi nggak mau.
Atau nggak mau tuh kenapa?
Itu tanda tanya juga.
Sehingga kemudian ini yang membuat kasus kasus ini tidak pernah selesai begitu?
Ya, berarti buat tidak selesai.
Artinya jadi lambat gitu loh.
Lambat memerlukan waktu lama.
Kemudian juga dulu kan hakim-hakim juga pemahaman tentang lingkungan.
Nggak sepaham dengan penyidik dengan penuntutan.
Tapi sekarang ini kan sejak 2016 ini, 16 ini sudah banyak dilakukan training-training bersama.
Pelatihan-pelatihan dengan Dirjen Gakum, dengan Bareskrim, dengan Kejaksaan.
Jadi penyamaan persepsi.
Jadi kalau penuntutannya supaya betul-betul memberikan yang paling tepat lah.
Contohnya sekarang kan udah banyak putusan-putusan yang sangat.
Dilakukan oleh hakim.
Dan ini sudah mulai makin baik ke depan.
Kita harapkan ke depan semakin banyak lagi nih.
Yang saksi-saksi ahli yang mau bersaksi gitu loh.
Melihat ini sama dengan perspektif dari KLHK sendiri untuk aspek penegakan hukum ini seserius itu?
Atau memang ini yang membuat ini nggak selesai-selesai?
Ya, ini satu soal juga ya tantangan di kita.
Ada gap antara kapasitas dengan luas wilayah yang rusak.
Kapasitasnya dalam artian.
Satu, memang pemahaman terhadap hukum lingkungan itu dia tersendiri.
Yang kedua, kita memang di Indonesia sangat terbatas ahli.
Sedangkan para penyidik itu sangat membutuhkan pandangan ahli.
Nah, makanya sebenarnya tahun 2015, 2014 kita mendorong kepada Komisi 3 dan ke KLHK waktu itu.
Untuk kita segera membentuk satu ekosistem sendiri untuk hukum lingkungan ini.
Dengan Komisi Khusus Penegak Hukum Lingkungan dan Pengadilan Lingkungan.
Kalau dua hal yang dibuat, dia nanti akan bikin ekosistem kayak tindak pidana korupsi.
Jadi ahli akan banyak itu lahir ahli-ahli baru.
Dan keahlian dan kemampuan di penyidik, di penuntut itu akan muncul sendiri nanti.
Kemudian ini agar tafsiran pasal pasalnya ini dalam undang undangnya ini juga bisa lebih tajam begitu ya.
Untuk memberikan efek jerah.
Ini kita coba lihat di belakang kita.
Ini tadi saya juga sempat.
Merangkum penjelasan Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009.
Kearifan lokal yang dimaksud dalam ketentuan ini adalah melakukan pembakaran lahan dengan luas lahan maksimal 2 hektar per kepala keluarga.
Untuk ditanami tanaman jenis varietas lokal dan dilindungi oleh sekat bakar sebagai pencegahan penjalan api ke wilayah sekelilingnya.
Dan selanjutnya, apakah ada penjelasan lain?
Saya ke Pak Edi.
Pak Edi, ini kan nanti ini berlaku untuk masyarakat ya.
Memang memiliki kearifan lokal sendiri gitu.
Kalau dari GAPKI sendiri bisa nggak memahami hal ini dengan masyarakat, dengan apa yang sudah menjadi aturan sendiri untuk sawit sendiri begitu?
Baik, sebelum saya jawab itu, saya akan komentari dulu Pak Zensi tadi bahwa GAPKI itu tidak mentolerir anggotanya yang melakukan pembakaran dengan sengaja untuk perluasan lahan.
Itu silahkan ditindak secara hukum.
oke itu clear di situ ya pak
Cuma kita GAPKI itu juga melihat contohnya yang sekarang ada 4 anggota kita.
Itu yang terkena.
Dan semua ada tanaman tadi yang sampaikan oleh Pak Raffles.
Nah, yang kita khawatir adalah itu jangan sampai mereka itu bukan pelaku, tapi kan bisa juga korban sebenarnya.
Korban dari pembakaran kan begitu.
Maksudnya gimana tuh Pak?
Yang terjadi sekarang itu terbakar itu justru kalau kita lihat data datanya kan di luar konsesi yang paling besar.
Nah, ini yang kita khawatir justru mereka sebenarnya korban, tapi malah justru mereka harus menanggung kan begitu.
Nah, ini yang sebaiknya kita sama sama melihat itu dengan jernih gitu.
Jadi artinya harus dibedakan mana yang korban.
Karena contoh terakhir Pak Kapolri kunjungan ke Riau.
Itu beliau melihat dari udara, justru yang ada tanaman sawit dan HTI itu tidak terbakar.
Kalau terbakar pun hanya di pinggir-pinggir.
Artinya bahwa kalau yang dikelola pasti mereka menjaga asetnya.
Mereka tidak mau aset itu terbakar kan begitu.
Karena itu mesin produksi.
Kemudian saya jawab yang tadi pertanyaan kearifan lokal.
Gapki sebenarnya terus terang keberatan dengan undang undang itu.
Artinya bahwa sebaiknya sudahlah kita duduk bersama.
Contoh GAPKI sudah melakukan apa?
Ini sekarang anggota GAPKI Masyarakat Peduli Api.
Desa bebas api kan begitu.
Ternyata bisa dilakukan tanpa pakar.
Nah, coba mungkin itu yang perlu kita pikirkan bersama ke depan.
Nah, ini tinggal bagaimana supaya kalau bisa jangan ada lubang lagi, loophole lagi.
Bahwa dengan alasan ini kita boleh membakar.
Ujung ujungnya nanti pasti disalahgunakan.
Dari GAPKI sendiri yang masuk dalam penindakan dari KLHK udah berapa perusahaan, Pak?
Yang tadi saya sampaikan ada 4 yang sekarang. Ya.
Itu disegel, belum menjadi tersangka ya.
Pak Raffles, kalau sudah 4 ini disegel, kemudian apa, Pak?
Ini yang mungkin masih jadi pertanyaan.
Disegel saja atau tindak lanjutnya apa gitu?
Nah, ini kan proses penyelidikan itu ada istilahnya penyelidikan.
Disegel itu supaya nanti proses penyelidikannya tidak.
Nanti dinaikkan lagi ke penyidikan.
Baru nanti penuntutan.
Itu baru proses hukum.
Nah, ini memang harus clear kan.
Tidak boleh sampai salah.
Artinya orang yang korban harus korban.
Tapi indikasi awal sudah menunjukkan bahwa ini.
Dilihat kan dari petanya.
Artinya ini sekarang kita terbakar langsung segel dulu.
Ini sekarang dalam proses pemeriksaan terhadap izin izin itu.
Karena bisa saja seperti tadi kita lihat dari udara ya.
Dia memang terbakar yang.
Di luar kebun.
Nah, tinggal kita cek di sampingnya itu apakah areal perluasan dia.
Atau areal bukan areal dia.
Itu karena proses penyelidikan itu tadi.
Jadi bisa saja nanti seperti yang dilihat tadi.
Yang dimaksud Pak Edi tadi.
Kapolri lihat yang terbakar di luar HTI, di luar kebun.
Nah, di luar ini apakah bagian izin dari itu apa tidak?
Kan itu lagi, itu harus diteliti. Ya.
Nah, kalau memang itu bagian dia, nanti dia pasti kena gitu loh.
Tapi kalau tidak, siapa di situ?
Nah, itu yang harus dicari sama penyidik.
yang bertanggung jawab
ya bertanggung jawab
Yang harus dilakukan.
Kemudian yang kedua, yang mengenai yang 2 hektar tadi.
Memang itu kan seperti tadi bunyinya seperti itu.
Memang untuk menampung sebenarnya masyarakat kita yang di kearifan lokal.
Yang di pedalaman.
masih menunjung adat soal ini ya
Tapi itu kan sebenarnya biasanya itu di daerah daerah mineral itu.
Ya, untuk pertanian hortikultur, tanaman tahunan.
Dan itu kalau mereka membuka itu tidak akan menimbulkan asap yang banyak.
Karena dia kalau di mineral itu langsung habis.
Nah, masalahnya sekarang.
2 jam habis itu.
Tapi masalahnya sekarang itu.
Sekarang lahannya itu mengembang masuk ke gambut.
Itu masalahnya kan.
Lahan-lahan masyarakat pun yang ada di situ yang kearifan lokal yang di gambut.
Itu juga mereka membakar juga gitu.
Nah, ini sebenarnya yang harus kita antisipasi.
Sebenarnya kita sudah melakukan upaya PLTB itu.
Itu kayu-kayunya jangan dibakar di lahannya.
Ada semacam pembuatan cuka kayu ya.
Kita buat di Daop-Daop kita.
Jadi kayunya itu dibakar di tungku.
Ditungku menghasilkan cuka kayu untuk dijadikan pupuk gitu.
Sambil juga menjalankan metode.
Ya, membersihkan lahannya.
Tapi itu ditebas dikumpulin di tungku itu.
Cuman masalahnya kan mereka juga.
Kalau orang Medan bilang.
Lama kali nggak.
Nah itu masalah ini sekarang kita yang harus rubah.
Pola sikap, pola lakunya itu.
Tapi mereka dapat insentif kan.
Nanti pertanian ngasihkan bibitnya.
Dan juga nanti masyarakat di tiap desa itu.
Sebenarnya bisa ditanya juga.
Sebenarnya dia bisa aja dia tidak harus menanam tanaman.
Bisa aja beternak.
Jadi itu tidak membuka lahan gitu.
Nah, inilah sebenarnya pemerintah daerah harus juga jeli melihat masyarakatnya.
Jadi desa-desa itu harus melihat anggota masyarakat itu dia perlunya apa sih itu lahannya.
Mau diapakan gitu loh.
Sehingga kita bisa mencari solusi.
Kalau nggak ada, sama aja enggak.
Nah, ini pemerintah daerah kita minta supaya lebih serius menangani desa-desanya.
Terutama yang rawan-rawan kebakaran.
berarti pemerintah daerah semalam ini enggak serius gitu pak
Dari anggaran penganggaran kebakarannya saja kalau dilihat di dinas-dinasnya itu cuma 100 juta, 200 juta.
Harusnya kan itu kurang sekali.
Saya mau tambahkan sedikit.
Yang 2 hektar tadi ya.
Ini justru bahaya kalau pasal itu dihilangkan.
Karena pasal ini kan dia berlaku itu untuk 198 juta daratan Indonesia.
Yang menjadi soal sekarang itu kan kawasan ekosistem gambut 21 juta hektar.
Nah, untuk persoalan di gambut ini yang mesti dikuatkan regulasinya itu di perda.
Perdalah yang mengaturnya.
Perda memungkinkan untuk dia mengklasifikasikan sebenarnya.
Mana masyarakat tradisional, mana sebenarnya bukan tradisional.
Nah, kalau dia dirubah di pasal di Undang Undang 32-nya, ini akan berbahaya dengan ketahanan pangan kita.
Mas Zazi, apa kemudian yang harus kita lakukan?
Kalau kemudian sekarang.
Korban sudah berjatuhan begitu, bahkan ribuan lah jumlahnya.
Class action ini bisa dilakukan kemudian untuk menuntut siapa yang bertanggung jawab terhadap pemerintah mungkin?
Konstitusi kita sudah memberikan ruang untuk itu.
Dan proses gugatan itu sudah dilakukan.
Sejauh mana ini memberi efek?
Sayangnya baik presiden maupun pemerintah daerah dan kementerian itu tidak menjalankan perintah pengadilan ini.
Sebenarnya kan perintah pengadilan itu satu.
Untuk segera menetapkan.
Status darurat pencemaran udara.
Yang kedua, mengumumkan nama nama perusahaan yang terlibat.
Yang ketiga itu membentuk satgas untuk penegakan hukum dan review perizinan.
Agar ekosistem gambutnya itu dia mempunyai pintu untuk dipulihkan.
Untuk kawasan-kawasan yang kawasan gambut dalam seperti kata Pak Rafael.
Tapi kalau nanti diumumkan bisa guncang ekonomi Indonesia.
Kita berharap memang kalau kemudian.
Apa yang sudah dilakukan?
Oleh Pak Raffles dan apa namanya.
Rekan rekan di KLHK ini bisa terus tidak hanya soal penindakan.
Tapi juga pencegahan yang sudah disiapkan dengan metode metode baru.
Dan langkah langkah yang lebih efektif.
Dan juga tadi Pak Edi sudah mengatakan bahwa.
Ini clear, tidak ada sangkut paut yang linier.
Begitu antara kebakaran hutan dan lahan ini.
Dengan pengusaha sawit begitu ya Pak ya.
Bahwa kemudian ada aspek lain.
Dan yang memang dimanfaatkan oleh pihak pihak tertentu begitu ya Pak.
Dan ya kita juga berharap.
ya kita juga berharap
Bahwa tidak ada lagi masyarakat yang dirugikan.
Karena narasi kebakaran hutan dan lahan ini rasanya.
Sudah begitu akrab begitu.
Setiap tahun kayak langganan aja gitu di telinga kita semua.
Tapi kita berharap ketegasan hukum dan law enforcement ini bisa diterapkan dengan lebih serius.
Jadi yang perlu kita justru lihat adalah.
Supaya tidak berulang dari tahun ke tahun.
Sebenarnya lahan-lahan open access.
Lahan open access ini harus justru dimanfaatkan, dikelola.
Apakah itu nanti dibentuk kelembagaan petani di situ ya.
Kemudian apa namanya nanti bagaimana untuk membuka di.
Tidak perlu dengan cara membakar.
Kalau itu satu hamparan mungkin lebih murah jadi untuk mekanisasi.
Karena mobilisasi alatnya jadi tidak mahal.
Kalau cuma hanya 1 hektar, 2 hektar, 5 hektar itu akan menjadi mahal.
Jadi penekanan saya adalah bahwa lahan lahan open access itu harus dikelola, dimanfaatkan.
Bukan untuk sawit ya.
Kembali lagi, itu untuk tanaman yang lain.
Nanti mekanismenya sama Pak Raffles nanti nih Pak Edi ngobrol-ngobrol lagi.
Gimana nanti bisa lebih efektif.
Oke, kita akhiri diskusi kita malam ini.
Pak Edi terima kasih, Pak Raffles terima kasih.
Mas Aji, terima kasih.
CNN Indonesia Prime News masih akan kembali dengan sejumlah informasi lain.
tetap bersama kami